Dua saksi yang dihadirkan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Atas kasus dugaan korupsi KTP elektronik di Kementerian Dalam Negeri.
Menyebut bahwa mereka diperiksa untuk tersangka Setia Novanto.
Mereka adalah Ketua Bidang Hukum DPP Partai Golkar, Rudi Alfonso.
Dan terdakwa kasus dugaan pemberian keterangan palsu Miriam S. Haryani.
Rudy Alfonso datang terlebih dahulu ke Gedung Merah Putih KPK Selasa pagi.
Rudi yang beberapa kali dimintai keterangan oleh penyidik KPK.
Soal kasus dugaan merintangi penyidikan dalam dugaan korupsi KTP elektronik ini.
Tidak banyak melontarkan pernyataan.
Namun dengan tegas, Rudy mengatakan bahwa kehadirannya adalah sebagai saksi.
Untuk tersangka atas nama Setia Novanto.
Hal serupa juga diungkapkan terdakwa kasus dugaan pemberian keterangan palsu Miriam S. Haryani.
Yang datang pada Selasa siang.
Politisi Partai Hanura ini menyatakan kedatangannya untuk dimintai keterangan.
Terhadap tersangka Setia Novanto.
Hingga kini konfirmasi bahwa Setia Novanto telah ditetapkan tersangka.
Untuk kedua kalinya.
Oleh KPK hanyalah diberikan oleh kedua saksi.
Sementara pihak KPK memilih tidak mengiyakan maupun membantah kabar tersebut.
Usai pemeriksaan, Miriam S. Haryani mengaku diperiksa penyidik KPK terkait Setya Novanto.
Miriam menyebut ada nama Novanto dalam surat panggilan untuknya.
Namun ia menegaskan tidak ada tulisan status tersangka untuk Novanto.
Di surat panggilannya nggak ada status tersangka Pak Setya Novanto, nggak ada.
Ada, tapi tidak ada status tersangkanya.
Saya dipanggil sebagai saksi.
Tadi tanya apa aja, Bu, di dalam?
Kayak yang lama-lama.
Bu, tadi Ibu sempat bilang Pak untuk Pak Setnov, Bu.
Iya, tapi tidak ada di surat panggilannya.
Itu.
Diduga aja.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Gedung KPK Jakarta.
Dito menurut Rudi dan Miriam.
Pemanggilan keduanya untuk Setia Novanto tidak menggunakan istilah tersangka dalam surat pemanggilan.
Terkait hal ini masih belum ada informasi resmi terkait siapa tersangka baru yang telah ditetapkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dengan kasus dugaan.
Korupsi mega korupsi iktp yang telah merugikan negara sebanyak 2,3 triliun rupiah.
Memang jurubicara KPK sendiri Febri Diansyah mengatakan bahwa memang dia membenarkan bahwa memang akan ada tersangka baru.
Tapi memang sejauh ini belum ada konfirmasi perihal siapa tersangka baru yang dimaksud tersebut.
Apakah Setia Novanto atau bukan, kami masih menunggu konfirmasi lebih lanjut lagi.
Dan memang perlu diingat ketika memang Anang Sugiana, salah satu dari pihak swasta yang telah ditetapkan menjadi tersangka.
Pada saat itu memang KPK menggelar sebuah konversi pers.
Pers secara resmi dan memberitahu.
Kepada khalayak umum tentang status penetapan tersangka dirinya.
Dan terkait dengan apakah memang Setia Novanto juga akan dilakukan.
Hal yang sama, apakah terjadi konferensi pers, hal itu memang masih perlu ditunggu.
Tapi memang yang menariknya adalah memang hari ini telah hadir sejumlah politisi yang telah hadir di gedung KPK, gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk melakukan pemeriksaan oleh penyidik KPK itu sendiri.
Yang ternyata mereka tidak ada masuk dalam daftar orang-orang atau saksi tersangka yang rencananya yang akan diperiksa pada hari ini.
Di antaranya tadi memang seperti ini sudah dibacakan oleh.
Oleva sendiri, yaitu ada Miriam S. Haryani, dan juga ada Kabid Hukum dan HAM Golkar, yakni Rudi Alfonso.
Tapi memang juga ada Agun Gunanjar, Tugu Juwarno, dan Hairuman Harahap.
Yang memang sebelumnya sudah diperiksa beberapa kali terkait dengan penanganan kasus korupsi iktp ini sendiri.
Tadi memang Miriam Haryani memang tadi sempat keluar meninggalkan gedung KPK.
Tapi untuk Rudy Alfonso sendiri memang informasi terakhir yang saya peroleh saat ini masih di dalam gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Yang menurut Febri Diansyah merupakan suatu pengembangan dari kasus korupsi iktp ini sendiri.
Baik, apa alasan KPK menolak untuk mengumumkan nama tersangka baru ini, Dito?
Ya, terkait hal ini memang saya belum mendapatkan informasi atau
Alasan jelas mengapa KPK enggan untuk mengungkapkan siapa nama tersangka baru yang telah ditetapkan oleh KPK itu sendiri.
Karena memang saat ini sudah beredar.
Ada misalnya surat pemberitahuan dini tentang dimulainya, maksud saya surat memberitahu dimulainya penyidikan untuk SPDP itu sendiri.
Dan memang sudah banyak beredar di kalangan wartawan sendiri menyebutkan bahwa di situ disebutkan nama Setia Novanto.
Seharusnya KPK juga melakukan klarifikasi untuk setidaknya untuk membenarkan atau setidaknya menyangkal apakah memang benar.
Supaya memang tidak sampai terjadi adanya informasi simpang siur ini.
Tapi memang terkait itu memang KPK sendiri setidaknya menurut keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Mereka setidaknya punya sekitar 7 hari sejak dikeluarkannya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan tersebut.
Sebelum akhir untuk baik itu kepada korban, para pelapor.
Dan juga para tersangka itu sendiri.
Sehingga memang saat ini KPK masih memiliki setidaknya beberapa hari lagi setidaknya sampai.
Untuk dapat mengumumkan siapa tersangka baru yang dimaksud tersebut.
Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.